Benar, Ayahanda. Sekarang mereka sedang menyerang Istana Batu Jajar.
Putra, biarkan ayahanda mengobatimu terlebih dahulu.
Saudaraku Maung Bodas, bantulah aku.
Dalamku sudah kembali seperti semula. Aku akan mengalahkanmu, Siliwangi.
Biarkan we, biarkan Ger Prabu.
Mudah-mudahan Ger Waraka masih diberi kesempatan untuk menemui jalan kebenaran, Ger.
Gusti Prabu, Gusti Prabu tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa.
Mari.
Gusti Prabu mau ke mana?
Aku harus segera kembali.
Dari Resi Kunjung Putih.
Masa hukuman Gusti Prabu telah berakhir.
Ada apa, saudaraku?
Apakah ada yang mengganggu pikiran?
Untuk menyertai Gusti Prabu.
Saudaraku Maung Boda.
Mengabdilah kepada kebenaran.
Dan juga kebijaksanaan.
Jika tiga hal itu sudah tidak ada di dalam diri.
Maka kau boleh pergi.
Baik, Gusti Prabu.
Untuk mengabdi kepada kebenaran dan keadilan.
Kembali ke istana Pajajaran.
baik gusti prabu
Ah, Raden! Ah, tolong Raden!
Apa itu?
apa itu raden
Aku
Sepertinya itu manusia, Gusti Prabu.
Sepertinya ada orang sakti yang menolong.
Ayo kita susul ke bawah, Raden.
Apa yang terjadi, putra?
Aku terluka, Ayahanda, saat bertempur dengan pasukan Mongol.
Sekarang mereka sedang menyerang istana Batu Jajar.
Putra, biarkan ayahanda mengobatimu terlebih dahulu.
Saudaraku Maung Bodas, bantulah aku.
Baik, Gusti Prabu.
Terima kasih banyak, Ayahanda.
Rasa sakit luka ini sudah mulai hilang.
Alhamdulillahirabbil.
Syukurlah kalian selamat, putra.
Jagat Dewa Batara.
Ada apa ya Anda?
Yunda Rara Santang sedang dalam bahaya.
jangan lupa like share dan subscribe
Putraku Kian Santang, pergilah.
Selamatkan Yunda Murarasanta.
Dan ayahanda akan kembali ke istana Pajajaran.
Aku mohon pamit.
Saudaraku Maung Bodas, kita kembali ke istana Pajajaran.
Gunung Raja Wali. Sinar apa itu?
Entahlah, Raden, sepertinya perkelahian.